Bertepatan dengan Hari Pahlawan 10 November 2022.
BNSP menggelar acara harmonisasi membangun Indonesia Maju melalui SDM otomotif yang kompeten.
Dalam acara tersebut juga dilakukan launching skema okupasi nasional.
Perawatan kendaraan roda 4 atau general repair.
Dan perawatan kendaraan body painting atau body repair.
Peta okupasi adalah peta yang menyusun standar kompetensi.
Kualifikasi dan level kompetensi nasional dalam pengembangan secara global.
Peta okupasi bisa menjadi tolak ukur untuk meningkatkan daya saing.
Dan produktivitas sumber daya manusia di Indonesia.
Pada era persaingan regional maupun global saat ini.
Caranya adalah dengan mengembangkan sistem sertifikasi nasional.
Yang melibatkan seluruh sektor.
Baik pemerintah, industri,
Masyarakat sipil, serta lembaga pendidikan dan pelatihan.
Made Danau Tangkas, Presiden Institut Otomotif Indonesia.
Menyatakan kegembiraannya saat mengikuti acara BNSP.
Yang menggelar Harmonisasi Membangun Indonesia Maju.
Melalui SDM industri otomotif yang kompeten.
Menurutnya, dari kegiatan ini ia melihat bagaimana komunitas.
Asosiasi, dan BNSP ikut menyiapkan tenaga ahli dan tenaga kerja ahli.
Kita sangat senang melihat bagaimana pagi ini bersama-sama komunitas.
Dan asosiasi dan BNSP ikut menyiapkan tenaga ahli.
Tenaga kerja ahli dan juga sertifikasi industri otomotif.
Dan tentunya kita melihat tidak hanya dalam industri yang ada sekarang.
Tapi bagaimana pengembangan juga desain.
Juga nanti komponen, termasuk juga industri kendaraan listrik.
Menurut Direktur Ketenagakerjaan Kementerian PPN atau Bappenas Mahatmi Parwitasari Saronto,
Peta okupansi nasional sudah disusun sejak tahun 2017 sampai tahun 2020.
Dengan berbagai bentuk platform.
Terdapat sekitar 2.000 okupasi yang sudah dimasukkan.
Terdiri dari 8 bidang okupasi.
Antara lain adalah yang diluncurkan hari ini, yakni otomotif.
Terdapat sekitar 2.000 okupasi yang sudah kami masukkan dan.
Terdiri dari 8 bidang okupasi.
Yang antara lain adalah yang diluncurkan hari ini.
Yaitu otomotif, lalu ada pertanian, perikanan,
Lalu kemudian TIK, komunikasi, dan yang lain-lain.
Sementara perwakilan Kadin Indonesia Alvin Wibawa menyatakan apresiasinya.
Karena bertepatan dengan Hari Pahlawan, yaitu pada 10 November.
BNSP dan Bappenas.
Meluncurkan peta okupasi bidang otomotif.
Menurutnya, ini akan menjadi harapan bahwa pada 5 tahun mendatang,
Kebutuhan SDM di industri ini benar-benar diperlukan SDM yang kompetitif.
Ada 8 peta okupasi yang sudah disusun dan diinisiasi oleh Bappenas.
Dan diharapkan ini akan menjadi demand atau kebutuhan daripada industri itu sendiri.
Bagaimana kebutuhan industri bisa kita developkan sumber daya manusia.
Menurut perspektif dari kebutuhan market tenaga kerja.
Ketua BNSP Kunjung Masehat menjelaskan betapa pentingnya peta okupasi ini.
Dengan mengikuti perkembangan saat ini di era globalisasi,
Disadari bahwa daya saing SDM Indonesia masih perlu ditingkatkan.
Tingkat profitas juga penting ditingkatkan.
Kepentingan untuk meningkatkan SDM di masa mendatang adalah sangat relevan.
Dengan perkembangan dunia, utamanya saat menghadapi industri 4.
Semua harus menyiapkan tenaga kerja yang kompetitif.
Peta okupasi bidang otomotif bisa menjadi salah satu acuan.
Dalam pengembangan pelatihan pendidikan dan skema sertifikasi.
Kita tahu bahwa daya saing kita masih penting ditingkatkan.
Tingkat produktivitas juga penting ditingkatkan.
Sehingga kepentingan kita untuk meningkatkan SDM di masa mendatang adalah
Sangat relevan dengan perkembangan dunia saat ini.
Kita menghadapi industri 4.0 juga.
Maka semua kita mesti menyiapkan tenaga kerja kita untuk lebih kompetitif.
Baik di domestik maupun juga di internasional.
Semoga dengan acara ini kita launching hari ini peta okupasi bidang otomotif.
Khusus di bidang services, di bidang painting, bisa menjadi salah satu acuan.
Dalam rangka untuk pengembangan, pelatihan, pendidikan.
Dan skema sertifikasi yang akan kita tetapkan bersama-sama.